Detik-detik penangkapan tersangka berinisial IR dan JAAS.
Di rumah studio di Jalan Jati Raya, Pasar Minggu, Jakarta Selatan.
Dirilis penyidik Subdit Siber di Treskrimsus Polda Metro Jaya.
Penangkapan berlanjut ke rumah studio di Jalan Srengseng Sawah, Jagakarsa, Jakarta Selatan.
Di sini penyidik menangkap tersangka SE, AIS, dan juga AT.
Selain menangkap kelima pelaku, penyidik juga melakukan penggeledahan.
Dan menyita sejumlah barang bukti produksi film porno.
Pasca penangkapan produser film dewasa berinisial IR,
Rumah di Jalan Jatiraya Pasar Minggu, Jakarta Selatan ini Rabu kemarin nampak sepi.
Dari hasil pengungkapan polisi, di rumah inilah lokasi pembuatan film porno terbanyak.
Dibanding dua studio lainnya yang berada di kawasan Srengseng Sawah, Jagakarsa, Jakarta Selatan.
Warga mengakui beberapa bulan lalu memang kerap nampak aktivitas syuting film di rumah tersebut.
Kasus pembuatan film porno ini terungkap dari hasil patroli siber Polda Metro Jaya.
Dalam kasus ini, penyidik telah menetapkan 5 orang sebagai tersangka.
Dalam gelar perkara pada Selasa, Kasubdit Siber Ditreskrimsus Polda Metro Jaya AKBP Adrian Satrio mengatakan,
Rumah produksi ini telah memproduksi 124 film dewasa dengan melibatkan sejumlah artis, model, hingga selebgram selaku pemeran.
Dengan bayaran 10 hingga 15 juta rupiah.
Untuk satu film porno.
Mereka direkrut melalui media sosial tanpa kontrak kerja dengan sutradara sekaligus pemilik rumah produksi berinisial IR.
IR juga sebelumnya telah beberapa kali menyutradarai film bergenre horor dan komedi, tapi kurang diminati penonton.
Sementara salah satu pemeran film dewasa berinisial SE merupakan selebgram yang cukup dikenal.
Dan filmnya pernah diburu oleh warganet beberapa waktu lalu.
Polisi juga berencana memanggil sejumlah artis.
Model hingga selebgram yang diduga terlibat sebagai pemeran film dewasa ini pada Jumat mendatang.
Tim Liputan CNN Indonesia.